Skenario Irjen Ferdy Sambo satu persatu mulai terbongkar.
Setelah polisi menyebut tidak ada baku tembak di lokasi terbunuhnya Brigadir Yosua.
Polisi pada Jumat malam menyatakan bahwa pelecehan seksual di lokasi kejadian juga tidak terbukti.
Atas alasan itulah polisi akhirnya menghentikan penanganan laporan kasus pelecehan seksual.
Yang dilaporkan istri Ferdy Sambo terhadap Brigadir Yosua.
Selain kasus pelecehan seksual, polisi juga menghentikan penanganan kasus percobaan pembunuhan.
Terhadap Baradae oleh Brigadir Yosua.
Berdasarkan hasil gelar perkara tadi sore, kedua perkara ini kita hentikan penyidikannya.
Karena tidak ditemukan peristiwa pidana.
Bukan merupakan peristiwa pidana.
Terungkapnya LP yang ditangani oleh Bareskrim.
Dengan korban Joshua ini dengan sendirinya menjawab fakta bahwa LP model yang dua LP tadi itu tidak ada.
Sementara itu, Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban kesulitan mengabulkan permohonan istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi.
Ketua LPSK Hasto Atmojo Suroyo mengatakan hingga saat ini pihak LPSK
Belum memproses asesmen dari istri Ferdy Sambo.
Dikarenakan yang bersangkutan kurang responsif.
Padahal keterangan penuh dari Putri Candrawati terkait peristiwa yang dialaminya sangat dibutuhkan untuk menetapkan status perlindungan.

tentu ini mempersulit lpsk untuk memberikan pelayanan perlindungan kepada yang bersangkutan
malah kami mempertanyakan ini sebenarnya buku pc ini apa benar ini perlu perlindungan lpsk atau tidak
direktur lpsk pak jokowi mengatakan ini perlu perlindungan lpsk atau tidak
direktur lpsk pak jokowi mengatakan ini perlu perlindungan lpsk atau tidak
Bersangkutan gitu. Malah kami mempertanyakan.

direktur lpsk pak jokowi mengatakan ini perlu perlindungan lpsk atau tidak
Brigjen Andi Rian menyebut dua laporan.

Bagian dari obstruction of justice atau tindakan menghalangi proses hukum.
Saat ini semua penyidik yang menangani dua laporan palsu ini.
Tengah diperiksa secara khusus oleh Irwasum Polri. Tim Liputan CNN Indonesia.